Gak ada gunanya aku mikirin Lia lagi. Karena aku udah tekad mau ngelupain dia. Lagian masih ada Adrian kok yang bisa hibur Lia. Ya udahlah. Kalau emang Lia penting banget buat kamu. Ibu. Papa, Pak berhenti, Pak. Pak berhenti. Pak berhenti. Ibu! Ibu! Ibu! Lia, jangan tinggalin ibu ya. Jangan tinggalin ibu lagi. Jangan tinggalin ibu. Ibu nggak kuat nggak ada Lia. Ibu! Bu! Bu!

Lia lagi. Karena aku udah tekad mau ngelupain dia.
Lagian masih ada Adrian kok yang bisa hibur Lia.
Kalau emang Lia penting banget buat kamu.
Yaudah deh.
Kita pergi aja yuk. Lang.
Kamu inget kan kalau besok hari jadian kita?
Aku udah siapin makan malam di kafe yang romantis banget loh.
Kondisi Bu Ranti sekarang sudah cukup stabil.
Tapi kita harus tetap waspada dan mengawasi secara intensif.
Karena masih besar kemungkinannya tiba-tiba kondisinya akan memburuk lagi.
Fauzan benar. Ibu nggak mungkin ikut aku.
Kalau ibu hidup di jalanan bersama aku.
Ibu gak mungkin mendapatkan pengobatan yang seharusnya.
Dia nggak bakalan bisa bertahan.
yaudah ya ga boleh
Apa? Dia udah.
dan aku lupa juga
Lia yakin Lia tuh lebih sayang sama ibu daripada Lia sendiri.
Lia bakalan ninggalin ibu.
Papa harus jaga ibu, Papa harus sayang sama ibu, ya Pak.
Ranti, kamu udah sadar?
Di sini, Bu.